Saya mau bilang assalamualaikum tapi saya kaget kok.
Pakde wudhu di sini kan belum waktunya sholat zuhur.
Yang wudhu siapa?
Ini tadi di tempat sampah ada yang jorokin.
Kamu kelihatannya kok cemas kayak gitu.
Kayaknya udah nggak cukup, Mas.
Buat biaya pindah sekolahnya Raffi.
Buat kebutuhan bulanan, Mas.
Ke temen aku di kantor yang lama.
Mereka ada yang mau bantu kita.
Aku nggak mau kalau kita berhutang, Mas.
Kita bisa ada pemasukan.
Kamu itu udah capek ngurusin rumah.
Capek ngurus Raffi.
Itu udah jadi tanggung jawab aku.
Aku akan berusaha sebisa aku.
Bagaimana caranya untuk cari uang.
Buat keperluan dan biaya Raffi.
Aku tuh gak capek.
Mas gak usah khawatir.
Lagian kan ini untuk kebaikan keluarga kita, Mas.
Terus itu juga kan bukan kerjaan yang berat, Mas.
Maksudnya gini loh, Mas.
Nanti kalau Mas lagi keluar cari kerjaan.
Terus aku di rumah.
Kan bisa sambil jualan.
Boleh ya, Mas?
Aku akan berusaha sebisa yang aku mampu.
Untuk memenuhi kebutuhan keluarga ini.
Supaya kamu gak susah kayak gini lagi. Makasih ya, Lena. Iya, Mas. Allahu la ilaha.
Illa huwal hayyul qayyum. La ta'khuzuhu.
Wala.
Ya.
sekarang gw pergi ke rumah
Ustazah Nurul suka.
Sebab nasi goreng ini pasti enak.
Seenak memandang wajahnya Ustazah Nurul.
Astaga, siapa tuh? Hei, ayo siapa?
Haikal, kamu itu ngapain masuk ke dapur?
Pakai ngejatuhin rantang segala, bikin ustadz kaget aja.
Anu, Pak Ustadz, Haikal mau bantuin Pak Ustadz masak nasi goreng.
Gak nyangka, ternyata kamu anak yang berbakti juga ya.
Ah, kalau gitu pas, kebetulan sekali.
Ustadz mau ada perlu dulu sebentar.
Ini nasi goreng diaduk aduk ya, pelan pelan aja.
Nanti matikan kompornya setelah itu 5 menit aja.
Ya, kalau gitu Ustadz jalan dulu.
Ada apa lagi, Pak Ustadz?
Iya, jangan lupa.
Jadi Ustadz Rudin yakin kalau Haikal itu yang mengompol?
Iya, Pak Kiai. Karena pas saya cek kasurnya.
Itu bau minyak wangi.
Tapi bercampur dengan bau pesing, Pak Kiai.
Sepertinya Haikal beneran mengompol.
Supaya nggak ketahuan, dia siram kasurnya dengan minyak wangi.
Dan untuk menghilangkan jejaknya itu.
Dia buang celananya, Pak Kiai.
Kalau bisa, jangan mempermalukan Haikal di depan teman-temannya.
Udah sekarang gini.
Aja, spraynya diganti dengan yang baru.
Nanti kita bicara sama Haikal pelan-pelan.
Alhamdulillah, Abah setuju, Umi.
Seperti sabda Rasulullah SAW.
Tidaklah seseorang menutupi aib orang lain di dunia.
Melainkan Allah Subhanahu wa Ta'ala akan menutup aibnya pada saat hari kiamat kelak.
Hadis riwayat Muslim.
Dan ini berlaku untuk semua.
Santri dan santriwati.
Jangan mereka dibebani dengan hukuman.
Kalau masih bisa diperbaiki.
Apalagi kalau ada solusi untuk mengatasi masalah itu.
Saya tahu Haikal itu memang keras.
Tapi kekerasan itu hendaknya dilawan dengan kelembutan.
Ya udah, kalau gitu nanti spray sama celananya Haikal.
Biar saya yang cuci sama jemur.
Lebih baik sekarang aja.
Mumpung para santri masih di luar.
Saya mau bilang assalamualaikum.
Pakde wudhu di sini kan belum waktunya sholat zuhur.
Yang wudhu siapa?
Ini tadi di tempat sampah.
Ada yang jorokin.
Yang nyenggol siapa?
Kalau saya tahu.
Serem. Udah jerak-jerak.
Nggak ada yang nyamperin.
Pakde, Pakde, Pakde.
Tolong nanti antri nasi goreng ke tempatnya Kiai Amin.
Kiai Amin apa Ustazah Nurul?
Wah, jawabnya nggak pede.
Iya, yang pasti.
Ustazah Nurul apa Kiai Amin?
Maksud saya, Pak De.
Untuk Ustazah Nurul, Kiai Amin dan Umi Hajar.
Nasi gorengnya di dapur ya.
Udah ada di dapur.
Udah tinggal dianterin aja sama Pak De.
Spraynya biar saya aja yang nyuci karena saya sekalian mau nyuci celananya Haikal yang saya simpan di ruangan guru.
Oh, nggak usah, Ustadz. Biar saya aja yang nyuci nanti.
Gak apa-apa, Ustazah, biar saya aja yang nyuci.
Oh, nggak usah Ustadz, biar saya aja. Abis ini kan Ustadz ngajar pencak silat. Biar sekalian nanti celana Haikal saya ngambil.
nggak apa apa ustaz jah biar saya aja
Udah saya aja, Ustaz.
Kalau udah sehati, mendingan ke pelaminan.
Si Ucok temennya kabul. Kalau udah cocok, buruan ijab kabul.
Pak De, ayo. Pak De. Ya Allah. Maaf, Pak.
La ilaha ha I.
Kan aku belum matiin kompornya ya, udah lebih dari 5 menit.
Bisa diomelin lagi nih.